Dan kita sudah terhubung melalui sambungan Skype saat ini dengan mantan Wakil Menteri Hukum dan HAM atau Wamenkumham Denny Indrayana.
Selamat siang, Pak Denny.
Selamat siang, Mbak Fani ya? Iya.
Mas Denny, ini apa kabar? Masih di Melbourne, Australia tampaknya ya.
Tapi harus kita ganggu waktunya untuk menanyai sebenarnya dari kacamata Mas Denny sebagai mantan Wamenkumham terkait dengan kasus yang menimpa Kalapas Sukamiskin saat ini.
OTT yang telah dilakukan oleh KPK dan sepantauan Mas Denny.
Dulu tahun 2013 Mas Denny sempat melakukan sidak ke Lapas Sukamiskin.
Apakah memang prosedur ini sudah biasa terjadi di Lapas Sukamiskin dan juga lapas-lapas lainnya khususnya karena mengingat bahwa napi-napi yang ditahan di lapas ini merupakan katakanlah napi kelas berat?
Gimana Mas Denny tanggapannya?
Ya, pertama sangat disayangkan ya OTT ini terjadi.
Walaupun secara fair, secara jujur, saya sudah atau kita mungkin menduga ini hal yang mungkin dapat diprediksi akan muncul. Ya.
Misalnya ada salah satu majalah nasional yang telah melaporkan, menjadikan laporan utama bagaimana lapas-lapas, bagaimana napi.
Napi korupsi di Lapas Sukamiskin itu memang bisa keluar dan masuk dengan mudah.
Tentang prosedur bagaimana bisa keluar, alasan sakit, bertemu keluarga, dan lain-lain, itu sudah ada SOP-nya standar.
Sama untuk semua narapidana.
Tentunya apakah ini dipenuhi atau tidak, itu dalam kasus ini saya menduga pasti ada penyimpangan.
Kalau tidak KPK tidak masuk.
Dan memang seharusnya lapas sekelas Sukamiskin itu prosedurnya, penanganannya, dan rekrutmen sumber dayanya memang harus lebih ketat.
Karena bagaimanapun tantangan di dalamnya juga tidak mudah.
Karena itu pada saat menetapkan ini menjadi lapas narapidana korupsi, kami memang men-set up.
Agar bahkan rekrutmen kalapasnya itu hampir setara dengan model-model perekrutan misalnya komisioner KPK sendiri.
Jadi dengan fit and proper test, dengan penelusuran rekam jejak dan lain-lain.
Jadi ini memang harusnya tidak sebagaimana lapas-lapas yang ada di wilayah lain.
Lapas Sukamiskin harusnya lebih ketat dan lebih pengawasannya.
Di atas rata-rata.
Nah, Mas Denny, kalau misalnya bicara mengenai pengawasan.
Sebenarnya dari saat Mas Denny masih menjabat sampai dengan saat ini informasinya seperti apa sih?
Sampai terjadi kasus seperti ini kan berarti ada kebocoran yang cukup besar.
Kemudian juga katakanlah lubang dalam pengawasan dan juga pemilihan.
Siapa saja yang menjabat sebagai kepala, kemudian juga pejabat tinggi di Lapas Sukamiskin tersebut?
Ya, kalau secara sistemnya pengawasan itu berjenjang, Mbak.
Dari Kalapas itu ada kepala.
Divisi Pemasyarakatan, ada Kakanwil, Dirjen Pas, Menteri.
Kemudian ada alat misalnya CCTV.
Kita dulu pernah mencoba mendesain agar CCTV itu bisa dimonitor langsung ke ruang monitor di Jakarta misalnya.
Tapi memang ini tidak mudah.
Karena kalau sistemnya itu berdasarkan manusia, manusianya sendiri juga harus menjaga integritas.
Kalau misalnya dengan teknologi.
Biasanya di lapangan kemudian tidak sedikit yang rusak atau sayangnya dirusak dengan berbagai alasan.
Dan karenanya kemudian pola rekrutmennya memang harus di atas tadi rata-rata.
Saya contohkan terakhir kami memilih Kalapas Sukamiskin itu.
Saya meminta agar sekjen pada saat itu menyiapkan 5 putra-putri terbaik dari Dirjen Pemasyarakatan.
Akhirnya dengan.
Proses yang berjenjang, kami melihat rekam jejaknya.
Kemudian menelusuri ke PPATK.
Menanyakan bagaimana di kepolisian, di kejaksaan, di pajak.
Dan juga bagaimana kemudian apakah pernah menerima pungli atau tidak dan seterusnya.
Terakhir wawancara di antara kandidat itu dengan kami, dengan sekjen, dengan irjen.
Dengan Dirjen Pas sendiri.
Dan akhirnya kami memilih satu orang yang sayangnya tidak bertahan lama.
Karena kemudian kami tidak bisa melanjutkan program itu dengan satu dan lain alasan.
Ada pergantian pemerintahan dan seterusnya.
Tapi pada dasarnya harusnya memang karena ini lapas napi korupsi.
Di situ banyak orang orang yang secara latar belakang punya pengalaman di pemerintahan.
dan ini untuk kebanyakan

Tentu kalapasnya sendiri juga harus punya derajat kemampuan, kapasitas dan integritas yang tidak tercelah.
Tidak bisa terbeli dan seterusnya.
Karena itu pola rekrutmennya memang harusnya di atas model-model rekrutmen kalapas yang lain.
Betul. Mas Denny, kalau misalnya melihat kita tarik garis ke belakang ketika Mas Denny masih menjabat.
Ini sebenarnya adakah laporan-laporan yang didapat oleh Kemenkumham?
Khususnya terkait dengan tindak-tindak yang terjadi selama ini di Lapas Sukamiskin.
Atau bibit-bibit yang ditakutkan justru jadi menjadi seperti ini kasusnya terblow up di tahun 2018 ini, Mas?
Ya, pada saat itu saya dan jajaran rutin melakukan pengawasan sidak-sidak ya.
Itu pun masih tidak mudah dan banyak sekali tantangannya.
Lapas Sukamiskin itu mungkin satu dua kali Mbak pernah melihat ada siaran-siaran di televisi di mana saya melakukan sidak.
Sebenarnya di luar itu saya yang tidak tercover oleh media, saya selalu muncul tapi tanpa kamera begitu.
Dan itu saya sengaja lakukan pulang dari kantor, ayo ke Sukamiskin lihat bagaimana situasinya di sana.
Dan hampir tiap hari saya berkomunikasi dengan Kalapas Sukamiskin.
Karena mungkin kalapasnya merasa perlu untuk berkonsultasi, kalapasnya mendapatkan tekanan.
Misalnya ada satu pembicaraan yang saya ingat, Kalapas bilang, Pak, ini ada napi yang minta izin keluar, alasannya sakit.
Saya bilang, sakit apa? Sakit betul atau tidak? Tidak, Pak.
Kalau tidak sakit ya tidak usah dikasih izin keluar. Tapi kalau napinya nyebut nama pejabat XYZ, Pak.
Walaupun nyebut nama, ibarat kata menyebut nama Tuhan, kalau dia tidak sakit, jangan kasih izin keluar, saya bilang.
Jadi memang tentu saja tekanan kepada kalapas itu tidak semata-mata godaan materi.
Tapi tidak jarang juga tekanan-tekanan yang sifatnya saya punya kenalan pejabat ini, kenalan pejabat itu yang bisa mempengaruhi karir Anda dan seterusnya.
Karena itu seorang kalapas, sebenarnya tidak hanya Lapas Sukamiskin, tapi terlebih-lebih Lapas Sukamiskin memang harus punya daya tahan, kekuatan mental dan spiritual serta integritas yang tidak terbeli tadi.
Memang harus di atas rata-rata, memang harus putra-putri terbaik yang duduk di sana.
Tapi Mas Denny, Wahid Husen yang ditangkap oleh KPK dalam OTT kali ini kan baru menjabat kurang dari 5 bulan ya.
Sebagai Kalapas Sukamiskin. Prakteknya ini apakah memang baru dilakukan Wahid Husein pada saat menjabat atau sebenarnya praktek-praktek atau tindak-tindak yang seperti informasi terakhir kami dapat?
Tidak terkait dengan tindak pidana jual beli kamar di Lapas Sukamiskin sudah berlangsung lama dan juga continuously sebenarnya, tidak hanya terjadi pada kalapas yang ditangkap dalam OTT KPK saat ini, Mas Denny.
Begini ya Mbak, bagaimana
Kehidupan di lapas Indonesia itu sudah menjadi rahasia umum. Apakah ada fasilitas-fasilitas yang didapat dengan membeli dan seterusnya, bukan lagi hal yang aneh begitu.
Dalam beberapa kesempatan kita melihat waktu kami di Satgas Pemberantasan Mafia Hukum ada penjara di hutan Pondok Bambu yang disebut sebagai istana, diberitakan juga dalam salah satu majalah nasional yang tadi saya sebutkan.
Kemudian saya beberapa kali sidak. Jadi bagaimana Lapas Sukamiskin dari waktu ke waktu itu memang selalu menjadi bahan pemberitaan terkait dengan banyaknya fasilitas yang diperdagangkan tadi.
Dan sayangnya ini tidak hanya menjadi persoalan di Lapas Sukamiskin saja. Tentu jajaran Kementerian Hukum dan HAM di masa sebelum kami, di masa kami, dan setelah kami terus melakukan upaya-upaya perbaikan.
Tapi secara jujur harus dikatakan tantangan di lapangan tidak semudah apa yang disampaikan lewat lisan gitu. Bahwa ini adalah sangat kompleks dan karenanya kalau kemudian masih muncul persoalan-persoalan semacam ini menunjukkan sistemnya masih problematik.
Pola rekrutmen, mutasi, promosi SDM di jajaran pemasyarakatan masih perlu dievaluasi dengan sangat mendasar.
Bagaimana seharusnya orang yang duduk di satu tempat itu harus berdasarkan merit system, bukan karena persoalan-persoalan lain.
Kalau kemudian yang duduk di situ orang yang harus menjaga napi korupsi ternyata ditangkap oleh Komisi Pemberantasan Korupsi, ini kan ironi.
Jadi ibarat kata orang yang harusnya membersihkan korupsi malah terjerat kasus korupsi sendiri.
Nah, hal semacam ini menunjukkan ada yang salah.
Dan kita tidak baru sekali ini mendengarnya.
Itu sebabnya saya sebenarnya agak berat untuk menyampaikan ini.
Tapi ya apa boleh buat, untuk upaya bersama-sama memperbaiki ini saya pikir perlu saya lakukan.
Siap, terima kasih Mas Denny atas tanggapannya.
Ya, kita harapkan saja dengan adanya.
Walaupun memang sangat disayangkan sih ini terjadi.
Di kalangan penegak hukum negara kita.
Tapi menjadi trigger terutama untuk Kemenkumham dan juga watchman dari hukum lainnya untuk tidak terjadi hal seperti ini lagi.
Terima kasih Mas Denny atas waktunya.
Terima kasih, sama-sama. Ya.
Menarik garis ke belakang terkait dengan Komisi Pemberantasan Korupsi atau KPK.
Ini menangkap dari Kalapas Sukamiskin Wahid Husen.
Dan juga dua sel napi korupsi di Lapas Sukamiskin saat ini disegel oleh KPK.
Dari detik.com, KPK menyegel ruang tahanan ex-Bupati Bangkalan Fuad Amin.
Sebelumnya, Votamin sempat membuat heboh karena kedapatan transit di sebuah rumah mewah di Bandung saat izin keluar lapas karena sakit.
Selain sel Fuad Amin, KPK juga menyegel sel tahanan adik Ratu Atut, Tubagus Khairi Wardana atau yang akrab disapa Wawan.
KPK juga menyegel sejumlah lemari yang diduga berisi dokumen.
Kebumen.